Warga Denpasar, Bali dihebohkan dengan peristiwa aliran sungai yang berubah warna.
Menjadi merah tua pada Kamis pagi.
Diketahui aliran sungai yang berwarna merah darah ini juga viral di media sosial.
Setelah diunggah oleh akun Instagram @punapibali.
Menurut warga sekitar sungai, dalam sepekan terakhir,
Sudah terjadi tiga kali aliran sungai berubah warna menjadi merah tua.
Bahkan warga juga telah melaporkan hal ini kepada instansi terkait.
Tapi belum ditindaklanjuti hingga kejadian serupa terulang untuk ketiga kalinya.
Warga khawatir jika kondisi ini terus terjadi.
Akan berdampak buruk ekosistem di sungai.
Termasuk kawasan perumahan warga yang ada di bantaran sungai.
Kita sudah lapor, tetap merah pagi, merah pagi.
Kita juga saksi juga ada.
Kemarin pembersihan ini kali juga tahu mereka.
Ini kita nggak tahu sumbernya, tapi kita sudah laporkan ke Satpol PP Denpasar.
Nah, udah 3 kali terjadi, Pak, dalam seminggu ini.
Warga menduga perubahan warna tersebut berasal dari limbah sablon.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.